Dan untuk mengetahui lebih lengkapnya, kini kita akan langsung saja terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Gria Putri dari Pasar Limbangan, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Kita langsung saja bergabung, sudah ada Gria Putri di sana.
Saya melihat di belakang Anda terpantau untuk arah di belakang Anda sangat lancar.
Tapi arah sebaliknya sudah mulai padat.
Update terkini informasinya?
Selamat siang Hera dan juga pemirsa.
Saat ini saya berada di area jalur Pasar Limbangan.
Tepatnya di area Malangbong menuju Limbangan.
Dan tadi sejak pukul 10 hingga 12 siang diberlakukan jalur satu arah.
Yang mengarah dari Tasik menuju Bandung untuk mengurai kemacetan.
Karena memang area Malangbong dan juga Limbangan ini dikenal sebagai dua kawasan yang padat.
Atau berpotensi menyebabkan kemacetan karena adanya aktivitas pasar.
Di sana. Dan tentu saja ini baru saja selesai one way-nya diberlakukan.
Namun tadi ketika one way masih berlangsung,
Masih banyak motor dari para pengguna motor dari warga sekitar sini yang nekat melawan arus.
Padahal itu justru sangat membahayakan keselamatan dia juga pengendara lain.
Ya, Gria Putri, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda.